Partai sudah menugaskan saya untuk berikhtiar menuju pemilihan gubernur.
Tapi langkah yang paling penting, yang paling utama, yang wajib adalah ikut prosedur internal partai.
Di dalam partai ada aturan mainnya dan itu adalah proses mendaftar secara resmi.
Hari ini sebagai kader yang ditugaskan oleh partai dan sebagai kader yang juga ikut mendirikan PAN 26 tahun yang lalu.
Di Bandung dan Jawa Barat, dengan penuh kebanggaan saya menyerahkan berkas formulir pendaftaran untuk menuju pemilihan gubernur di bulan November.
Nanti. Nggak ada rumusnya, nggak pernah terpikir untuk pindah partai. Ya walaupun tawaran itu bukan tidak ada.
Selama aktif di PAN, selama 26 tahun di PAN.
Kalau benar, kita pertahankan.
Apa pun yang terjadi akan tetap ada di sini.
Tidak saya, ya saya akan berjuang sampai titik keringat penghabisan.
Untuk menjadikan kader PAN itu memimpin Jawa Barat.
Dan sebaliknya, apabila saya ditetapkan sebagai kader yang resmi diusung untuk menuju Pilgub.
Tentu saya akan melakukan yang terbaik.
Tidak saja menjalankan perintah partai.
Tapi memberikan yang terbaik bagi warga Jawa Barat.
Ya, insya Allah sudah komunikasi dengan Kang Aceh.
Jam 19 akan diterima oleh teman-teman DPD Golkar di sana.
Kemarin sudah ketemu dengan Kang Ono Surono.
Kita sepakat untuk menjaga komunikasi.
Kita lihat hari ini semua masih serba.
Mungkin, tidak ada yang tidak mungkin.
Format koalisi, pasangan, dan sebagainya.
Jadi itu yang ditugaskan oleh partai.
Selain sosialisasi kepada warga, kepada pemilih.